Sebanyak 190.

Kamis malam tiba di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten setelah dideportasi dari Kuala Lumpur, Malaysia.
Mereka sebelumnya ditahan dan dipenjara oleh imigrasi Malaysia.
Karena bekerja secara ilegal.
Pemerintah melalui Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Menjemput langsung ratusan pekerja migran tersebut di Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk langsung dibawa ke Wisma Atlet Jakarta.
Di Wisma Atlet, ratusan pekerja migran Indonesia menjalani karantina.
Sebelum dipulangkan ke daerah masing-masing.
Hadi, salah satu pekerja migran Indonesia menyatakan.
Ia sangat bersyukur bisa kembali ke tanah air.
Alhamdulillah, saya alhamdulillah sekali bisa pulang ke Indonesia, tidak seperti di perantauan ya, di perantauan sangat susah. Buat khususnya buat kawan-kawan yang masih di dalam penjara ya, karena di penjara sana sangatlah.
Sementara Kepala Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Benny Ramdhani menyatakan.
Pemerintah melalui BP2MI akan memfasilitasi.
Kepulangan ratusan pekerja migran ini.
Hingga sampai ke rumah mereka masing-masing.
Ini 190 ya. Semuanya dari Malaysia, Pak? Dari 3.200.
Untuk anak-anak bangsa yang akan menjalani deportasi dari Malaysia.
Di tahun 2000.
Selain itu, BP2MI terus
Akan memulangkan secara bertahap.
Pekerja Migran Indonesia.
Yang saat ini masih ditahan dan dipenjara di imigrasi Malaysia.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.